Komisi Pemilihan Umum mengumumkan secara resmi hasil tes kesehatan dari tiga pasangan Baca Pres dan Bacawa Pres 2024 hingga 2024.
Ketiga paslon dinyatakan lulus tes kesehatan dan mampu menjalankan tugas sebagai pemimpin negara.
Komisi Pemilihan Umum secara resmi menerima hasil tes kesehatan dari tim medis RSPAD Gatot Subroto.
Berkas hasil tes kesehatan diserahkan langsung oleh Kepala RSPAD Gatot Subroto, yakni Letjen Albertus Budi Sulistia, kepada Ketua KPU Hasyim Asy'ari.
Kepala RSPAD Gatot Subroto pun menjelaskan pemeriksaan kesehatan meliputi kesehatan jasmani, psikologi, dan penyalahgunaan narkoba. Penandatanganan tersebut akan ditunjukkan kepada rekan-rekan media untuk dilangsungkan sesi foto bersama.
Hasil dari tes kesehatan ketiga pasangan calon presiden dan wakil presiden itu diserahkan ke Kementerian Kesehatan.
Ketua KPU Hasyim Asyari menyampaikan dari tes kesehatan ketiga paslon Bacapres dan Bacawapres disimpulkan mampu menjalankan tugas sebagai presiden dan wakil presiden serta bebas dari penyalahgunaan narkoba.
Hasyim Asy'ari juga menambahkan hasil tes kesehatan ketiga paslon ini sebagai salah satu syarat dari berkas pendaftaran Pilpres 2024.
Membuat Kesimpulan tentang dua hal tadi, mampu atau tidak mampu untuk menjalankan tugas sebagai presiden atau wakil presiden. Kemudian.
kepala rspad gatot subroto pun menjelaskan pemeriksaan kesehatan meliputi kesehatan jasmani psikologi dan penyalahgunaan narkoba
Hasil-hasil pemeriksaan tersebut sudah kami lakukan rapat.
Sidang pleno, sehingga kami sudah memperoleh sebuah penilaian hasil pemeriksaan dan secara.
Legal formal hari ini saya sudah menyerahkan kepada Ketua KPU Republik Indonesia untuk menjadi.
Bahan pertimbangan dan pelaksanaan tahapan pemilu selanjutnya.